Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu menolak surat permintaan perlindungan hukum bagi tersangka Kivlan Zen terkait kasus dugaan makar.
Menhan menyerahkan proses hukum Kiflan Zen kepada pihak kepolisian.
Terkait surat perlindungan bagi tersangka Kivlan Zen, Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu mengatakan menyerahkan proses hukum ke pihak kepolisian.
Menhan sendiri tidak mau ikut campur tangan terkait permasalahan politik dan hukum.
Sebelumnya, kuasa hukum Kivlan Zen mengirimkan surat kepada Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu untuk meminta perlindungan hukum bagi Kivlan Zen karena tersangkut kasus makar.

Tapi kalau masalah lain, saya bisa berbuat apa-apa. Ya.